Kang, numpang tanya, Kang, kalau bumi perkemahan di mana ya, Kang?
Waduh, Neng, mendingan juga nginep aja di dieu.
Di situ mah loba beurit, loba lintah, orai oge loba, Neng.
Oh, bahasa Inggrisnya bagus amat.
Jadi boy, ayo siapa yang berani lawan gua sini maju.
Mel, pacar lu kenapa tuh?
Udah kurus kerimping, sok belagu lagi.
Ih.
Aja. Dia walaupun kremeng-kremeng kayak gitu maco tahu.
Dia kayaknya lagi caper tuh, Mel, sama lo.
Fix tuh caper.
Samperin dia.
Udah ya nggak usah. Kita ke sini bukannya mau ribut.
Siapa yang mau ribut?
Gue pengen ajakin dia adu panco.
Pegangin jaket gua.
Bebep, bebep, Ian, Ian.
Bebek Ian, bebek.
Kalau gitu peserta selanjutnya Dado.
Siapa yang bisa menang melawan Dado bakal dapat tiket gratis dari warung Babe.
Di jembatan satu minggu.

Ndak, Lah, lah.
megan udah biaran aja
Dok, lawan dong si Megan. Takut lo sama dia.
Kalau lawannya cantik gini, Dado mah nyerah aja.
Tante Marisa, kemahnya di mana ya?
Emangnya kita udah sampai di area perkemahan?
Udah, ini daerah perkemahan.
Tapi kok nggak ada ya?
Kok gak ada yang kemah?
Tuh, tuh, tuh ada orang, tanyain aja.
Kang, numpang tanya Kang, kalau bumi perkemahan di mana ya, Kang?
Waduh, Neng, mendingan juga nginep aja di dieu.
Di situ mah loba beurit, loba lintah, orai oge loba, Neng.
Oh, bahasa Inggrisnya bagus amat.
Lain orait, orai, orai teh uler, uler Neng, uler.
Kang, kita bukan mau nginep di villa ataupun bumi perkemahan, Kang.
Cuma kita lagi pengen tahu orang kemah di mana, Kang.
Cuma pengen lihat aja, Kang.
Oh, ngomong atuh Neng dari tadi. Nih, Neng lurus aja ikutin jalan ke atas terus.
Nanti di sana ada petunjuk plang arahnya ya.
Oke, Kang. Makasih.
Thank you, alright.
Alright. Si Neng alright, alright teh naon? Ih.
ありがとう。
Muka Alex tekuk terus.
Eh, girls, kok udah malam gini tapi Boy belum deketin Reva ya?
Gila ya lu pada.
Apaan sih ngomongnya malah kayak gitu?
Mending cari tempat sepi gitu, menyendiri gitu.
Enggak, gue gak mau, ngapain coba gue menyendiri kayak orang gila.
Aja. Ya.
Asal lo tau ya, Re, itu tuh trik nih.
Mungkin Boy itu lagi malu karena ada kita-kita.
Jadi mendingan lo samperin aja deh ya.
Deket kok di situ.
Gak mau ah, ngapain?
Mendingan gue di sini aja sama kalian.
Terserah lu deh, Re.
Gue temenin Willy dulu ya. Aduh.
Kalau gitu gue mendingan main api unggun aja deh.
Kalau gitu gue juga. Dadah, Reva.
Wah, gak setia nih sama gue ya.
Sekarang giliran lo yang agresif ya.
Jangan sampai lo ninggalin gue berduaan sama Haikal, oke?
Nanti biar gue yang biayain lo berdua sama Haikal.
Soalnya gue gak biasa di tempat kayak gini.
Jakarta kan gak sedingin ini.
Kayaknya lo gak bisa berduaan nih sama Raya.
Ya gak apa-apalah.
Lagian tujuan gue ke sini kan juga bukan buat pacaran.
Tapi buat persahabatan kita.
Jujur aja gue hari ini seneng banget.
Dan mudah-mudahan.
kita bisa berdua
ya mudah mudahan aja
Terus berlanjut, Mon.
Gak ada permusuhan lagi.
Gue juga maunya begitu, Boy.
Tapi yang gue lihat,
Gue tetap mesti waspadain dia.
Karena kelihatannya dia doang yang masih gak terima persahabatan kita.
Kayaknya nggak cuma gue yang bisa berduaan.
Itu juga kayaknya nggak bisa berduaan tuh.
Ini gue lagi berduaan.
Udahlah, bercanda lu jangan aneh-aneh lah.
Akur lagi, bisa jadi temenan, sahabatan.
Dan semoga serigala sama warrior.
Gak ribut lagi.
Ya asal jangan pura-pura aja temenan sama Boy.
Benar-benar memaknai perdamaian ini.
Lo jangan didasarin sama buruk sangka dong.
Kalau misalkan lo masih ada buruk sangka.
Ntar kalau ada salah paham dikit ribut lagi.
Gimana sekolah baru?
Ya betah lah.
Dingin banget ya.
Kayaknya gue mau bawa sarung tangan deh ke tenda.
Awas jangan sampai ditinggalin ya.
ntar balik lagi kan
iya seneng kok

Lu udah ngomong belum ke dia?

Ya lu tuh.
Cocok banget sama dia, Boy.
Lo gak dinginan?
Mau minuman hangat nggak aku bawain?
Oh, nggak usah. Tadi gue baru aja minum minuman yang anget. Oh.
Dulu gue juga suka touring, traveling, bahkan keluar dari Jawa.
Yakin nggak mau minum? Oh, enggak. Thank you.